Yang sudah mengirimkan kekuatan jahat ini kepada aku.
Dan apa maksudnya?
Ayahanda pun tidak tahu.
Dadaku bergetar begitu kuat, putraku.
Apa yang terjadi, Gusti Prabu?
Aku pun tidak tahu.
aku pun tidak tahu
Sekarang lebih baik kita pergi dari sini.
Kita harus mengumpulkan kekuatan.
Dan mengatur rencana kembali untuk menyerang mereka.
Mereka sudah pergi.
Tapi dua tawanan kita lolos.
Tapi kau tenang saja.
Bukan Sekarwangi namanya.
Kalau tidak tahu caranya untuk melenyapkan Siliwangi.
Sekarang kita pergi dari sini.
Kita sudah cukup lama mencari Argadana.
Tapi kita belum berhasil menemukannya, Ki.
Sepertinya saya mendengar suara pertempuran. Suara pertempuran. Iya. Sepertinya di sana.